Kepolisian Republik Indonesia menerbitkan surat telegram tentang peraturan kode etik profesi Polri.
Dan juga kepemilikan barang mewah anggota dan juga pegawai negeri Polri.
Surat ini pun lantas ya langsung jadi perbincangan masyarakat, netizen.
Karena udah bukan lagi rahasia gitu jika anggota Polri termasuk keluarga Polri.
Banyak yang bergaya hidup mewah.
Nah, apa kata pengamat mengenai hal ini?
Bergabung bersama kami ada Bambang Rukminto,
Pak Bambang, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Bambang, kita tahu pendapatan aparat negara ya termasuk Polri sudah terukur lah begitu.
Nah, kalau kira-kira kalau melihat beberapa anggota dan juga keluarganya yang
Notabene banyak yang menyebutnya hedonis, borjuis gitu.
Nah, kemudian nggak salah dong kalau masyarakat jadi mempertanyakan gitu.
Uang-uang tersebut dari mana asalnya?
Betul, saya mengapresiasi dengan himbauan dari Kapolri.
Untuk hidup sederhana bagi anggota polisi dan keluarganya.
Sudah menjadi rahasia umum keluarga polisi ini bermewah-mewah.
Problemnya ini jangan sampai menjadi panas di awal awal saja.
Tapi tidak ada tindak lanjut.
Makanya yang lebih substansial sebenarnya ada kebijakan dari Kapolri untuk mewajibkan anggotanya.
Melaporkan, memberikan LHKPN di setiap memangku jabatan.
Dan kemudian berkala setiap 2 tahun sekali atau berapa tahun sekali itu harus dikaji.
Itu lebih substansial daripada untuk memberikan himbauan.
Yang bayangan saya ini akan menjadi seremoni saja dan panas di awal-awal saja.
Tapi kemudian tidak ada tindak lanjut.
Oke, artinya kalau tadi Pak Bambang menyentil soal LHKPN.
Artinya ada pendapatan ya di luar dari jabatan mereka atau pekerjaan mereka sebagai anggota Polri?
Sudah menjadi rahasia umum, memang ada sebagian anggota polisi yang mempunyai pendapatan di luar kepolisian.
Mungkin dari keluarganya yang memiliki yang sudah kaya lebih dulu, mempunyai usaha dan lain-lain.
Berperilaku mewah itu mungkin adalah hak setiap orang.
Tetapi sebagai anggota, makanya sebagai anggota sebuah institusi negara.
Makanya harus ada aturan aturan yang lebih ketat, yaitu mewajibkan anggotanya untuk melaporkan kekayaan seperti LHKPN itu.
Oke, Pak Bambang, tidak mengunggah foto dan video pada media sosial yang menunjukkan gaya hidup hedonis karena dapat menimbulkan kecemburuan sosial.
Ini ada statement ini begitu ya dalam surat telegram tersebut.
Nah, sebelumnya ini pernah ada kontroversi nggak sih, Pak?
Atau ada laporan mungkin soal kecemburuan?
Sosial dan sebagainya.
Karena kalau kita lihat di media sosial kayaknya ini udah lama terjadi gitu.
Apalagi kalau kita lihat di sosmed, mereka, polisi dan juga keluarganya terang-terangan menggunakan brand-brand high end dalam penampilan mereka.
Makanya sering kali dalam kesempatan saya sampaikan bahwa individualisme di dalam tubuh Polri itu semakin menguat.
Jiwa korsa antara sesama anggota Polri pun juga semakin memudar.
Makanya ini harus segera di.
Jangan sampai ini akan semakin parah, bersaing tidak sehat antara anggota Polri.
Tapi bersaingnya dalam menumpuk materi.
Kasus-kasus terkait dengan gaya hidup mewah hedon ini sudah terjadi sangat lama.
Bagaimana terutama oleh ibu-ibu Bayangkari yang kemudian sering kali melakukan pelesir ke luar negeri.
Dengan alasan studi banding dan lain lainnya yang sebenarnya sangat tidak perlu itu dilakukan.
Karena yang bekerja adalah para bapak polisi.
Dari mana biaya yang digunakan oleh ibu-ibu Bhayangkari tersebut? Tentunya juga dari bapak-bapak anggota kepolisian.
Dan dari mana bapak-bapak itu mendapatkan anggaran?
Makanya kalau 2 tahun yang lalu kepolisian menggerakkan Saber Pungli, ini harus kembali ditingkatkan lagi Saber Pungli itu.
Oke, tapi udah kepalang tanggung nih Pak Bambang.
Udah ada sejumlah pihak yang mengunggah harta kemewahan mereka.
Terus harus gimana dong supaya nggak menimbulkan perdebatan di masyarakat kemudian?
Substansinya di LHKPN.
Makanya kalau ini hanya sekedar himbauan, ini akan mohon maaf hangat-hangat tai ayam.
Hanya akan panas di depan saja, tapi tidak akan menyentuh substansi.
Makanya insidentil bagi para calon pejabat di kepolisian, bahkan mungkin untuk semua anggotanya kalau bisa, itu melaporkan, memberikan LHKPN itu wajib.
Oke, Pak Bambang.
Sebelumnya Kepala Divisi Humas Mabes Polri Irjen Pol Muhammad Iqbal juga mengatakan pihaknya nggak segan-segan nih untuk mencopot atau memberikan sanksi jika anggotanya terbukti melanggar aturan tersebut.
Nggak boleh pamer-pamer kemewahan, termasuk di media sosial ya.
Nah, apa statement ini hanya untuk anggota?
Gimana kalau kepala atau jajaran pejabat, apakah akan sama?
Makanya himbuan-himbuan tersebut hanya akan, kalau saya tadi menyebut hangat-hangat tai ayam, ini hanya lip service saja gitu.
Hanya manis di mulut saja bila tidak diiringi dengan tindakan tindakan yang substansial.
Yakni memberikan LHKPN itu tadi, apakah berani kepolisian membuat peraturan bahwa semua pejabat-pejabatnya memberikan laporan tentang kekayaan pribadi mereka.
Ini yang kita harus menunggunya, berani apa enggak. Kalau tidak, ini hanya sekedar pencitraan aja di awal-awal jabatan.
Daripada pencitraan, daripada pamer-pamer materi, mending pamer-pamer prestasi ya Pak Bambang.
Bambang Rukminto, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.